Tidak ada yang mengira paket makanan dengan tema boy group BTS menjadi begitu
Dicari-cari. Rabu 9 Juni menjadi hari pertama peluncuran paket BTS, jadi hari paling sibuk.
Bagi gerai makanan cepat saji, driver Gojek, sampai dengan penggemar BTS yang terus memburu.
Paket makanan ini. Bahkan ada yang menjual kertas pembungkus bekas paket makanan itu di toko daring.
Harganya cukup mahal, dari Rp120.000 hingga Rp300.000 hanya untuk kertas pembungkus bekas.
Paketnya saja. Yeah, we're here. Seolah tidak rela paket BTS yang sudah dibelinya dibuang begitu.
Saja, para penggemar juga mengkreasikan kemasan dengan berbagai cara yang unik. Pengguna TikTok.
@mochipicia membersihkan dan menggunting kemasan gelas kertas BTS Meal untuk digunakan.
Kembali pada tempat minumnya. Lain halnya dengan pengguna TikTok @tegisupi.
V dengan melaminating bekas tutup saus yang masih bagus, serta menambahkan manik-manik cantik.
Untuk dijadikan gantungan kunci. Bahkan seorang ARMY membersihkan seluruh kemasan makanan dan
Minuman kemudian dipajang menggunakan bingkai dan kotak transparan. Tidak hanya berburu paket,
Para ARMY bahkan rela memberikan donasi atas nama pujaannya. Dikutip cnnindonesia.com, hingga Kamis

Kitabisa, donasi yang telah terkumpul sebelumnya telah disalurkan pada driver ojek online berupa makanan.
Selain dalam bentuk makanan, nantinya hasil donasi juga akan diberikan dalam bentuk sembako. Terima kasih untuk Army Indonesia sudah sempetin kasih saya makanan, karena saya juga tadi sudah ngantri hampir 2 jam lah kurang lebih, sampai berjubal-jubal, sampai kepanasan. Makasih nih buat BTS Army Indonesia. Lumayan luar biasa.
2 jam saya udah ngantri. Luar biasa ini. Terima kasih juga nih untuk untuk Army Indonesia. makanannya Udah support Gojek. Oke. Dan driver lainnya. Ya, dilansir dari cnnindonesia.
lumayan luar binasa nih dua jam saya udah ngantri luar biasa ini makasih juga nih untuk
makanannya makanannya untuk army indonesia sudah support gojek oke dan driver lainnya iya dilansir
Menganggap semua perlu. Nah, pada konteks ini kemudian.
Budaya ini, penetrasi yang muncul, dimanfaatkan atau diperkembangkan oleh mereka yang memahami.
Betul karakteristik apa masyarakat dan bangsa ini sebagai alat jual. Secara sederhana, seorang
Fandom akan terdorong untuk mendukung, membeli karya, membeli segala aksesori, ataupun membela.
Idola, persis seperti seorang yang akan melakukan apa pun untuk orang yang mereka cintai. Fenomena inilah.
Yang dimanfaatkan sejumlah pihak untuk menjalankan bisnis. Yeah, we're here.
fenomena inilah yang dimanfaatkan sejumlah pihak untuk menjalankan bisnis
Meal, kolaborasi antara raksasa makanan cepat saji dengan boy group asal Korea Selatan BTS.
Diproyeksikan siap mencetak jutaan dolar atau miliaran rupiah.
Mengingat kepopuleran BTS yang mengalahkan keduanya.
Forbes 2020 Celebrity 100 menyebut salah satu selebritas termahal di dunia ini menduduki posisi 47 dunia.
Jauh melampaui Scott yang didapuk nomor 82.
Dilansir dari Detik Finance, dengan promo yang melibatkan selebriti,
Boyband asal Korea Selatan Bangtan Sonyeondan atau BTS.
Memang sangat populer dan memiliki penggemar fanatik di tanah air.
Di tahun 2020, layanan streaming Spotify menyebut.
BTS menempati posisi teratas dari lima artis yang paling banyak didengarkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.